Pasca kerusuhan 23 September lalu, gelombang pengungsi yang keluar dari Wamena menuju Jayapura berlangsung setiap hari.
Hingga Sabtu malam tercatat 1.925 pengungsi telah tiba di Bandara Sentani Jayapura dengan menggunakan pesawat Hercules CN235 dan CN295.
Dan Lanud Jayapura, Marsma Tribowo Budi mengatakan tercatat 7.000 pengungsi Wamena akan keluar menuju Jayapura.
Namun tempat penampungan pengungsi masih terbatas.
Tribowo menambahkan hampir semua pengungsi sudah tidak memiliki harta dan benda dan kembali ke kampung halaman masing-masing.
Pihak Lanud Jayapura berharap saudara dan keluarga dapat menampung pengungsi dari Wamena.